Oke, kita bahas soal ini. Bergabung bersama kami ada Alvin Lee, pengamat penerbangan di CNN Indonesia Connected.
Pak Alvin, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Alvin, ini Garuda sedang ramai diperbincangkan karena viralnya menu tulisan tangan ya awalnya yang dianggap biasa, tidak biasa begitu maksudnya.
Nah, kalau dari Pak Alvin sendiri tanggapannya seperti apa?
Ya, saya menilai masalah ini menjadi semakin meluas ya dari urusan video yang menunjukkan ada menu tulisan tangan.
Kemudian berkembang menjadi peraturan, peraturan kemudian direvisi, dan sekarang Serikat Pekerja Garuda juga ikut melaporkan ke polisi.
Ini sebetulnya patut disayangkan karena bukannya suatu masalah itu diselesaikan, dilokalisir, diperkecil, tapi justru makin membesar.
Sedangkan Garuda ini kan satu perusahaan TBK ya.
Yang di mana opini publik, persepsi publik itu besar pengaruhnya terhadap perusahaan tersebut.
Kedua, airlines ini juga perusahaan yang sangat sensitif terhadap kepercayaan publik.
Karena konsumen itu kan sebetulnya menitipkan badan dan nyawanya kepada airlines.
Nah, opini publik yang kurang baik ini tentunya.
Juga merugikan Garuda.
Semula ketika video itu muncul di Instagram, saya juga mendapatkan linknya, saya buka.
Pada umumnya saya dan teman teman itu masih ragu ragu apakah benar seperti ini atau tidak.
Jadi masih netral. Apa ya Garuda seperti ini?
Tapi dengan respon Garuda yang saya nilai mungkin kurang didukung fakta fakta lapangan yang tepat.
Justru sekarang berbalik.
Pada umumnya respon publik terhadap Garuda ini justru antipati ya.
Bahkan tidak sedikit yang menyatakan kecewa terhadap sikap Garuda yang terkesan anti kritik itu.
Pak Alvin, sebelumnya apakah pernah mendengar Garuda juga melakukan hal yang sama terkait dengan menu?
Ataupun layanan yang tidak memuaskan begitu untuk kelas bisnis khususnya?
Ya kalau ketidakpuasan.
Saya sendiri juga pernah ya mengalami beberapa tahun yang lalu saya di Lounge Garuda di Terminal 2 waktu itu.
Kemudian ternyata di dekat makanan itu ada lalat, saya juga mengambil video, saya unggah di media sosial.
Tapi saya kirim juga kepada waktu itu direktur niaganya.
Dan dalam hitungan menit sudah ada respon ya. Karena memang niatnya beda. Waktu itu saya niatnya memang saya punya.
Kenapa saya kecewa, saya merekam, kemudian saya menyampaikan ke Direktur Niaga, saya juga unggah di YouTube saya kalau nggak salah.
Itu karena saya punya ekspektasi bahwa standar Garuda adalah seperti ini.
Kalau terjadi sesuatu yang di bawah standar, tentunya saya kecewa kan.
Tapi saya juga masih punya pengharapan bahwa dengan kritik saya ini ada perbaikan dan kembali ke standar semula.
Saya berbaik sangka.
Saja bahwa video kemarin itu juga mungkin ungkapan kekecewaan karena penumpang atau konsumen punya ekspektasi.
Bahwa sekelas Garuda apalagi kelas bisnis tidak pada tempatnya terjadi ada menu tulisan tangan.
Tapi apakah benar menu tulisan tangan itu merupakan kesalahan dari Garuda?
Kenapa itu bisa terjadi?
Kan seharusnya Garuda melakukan investigasi internal dulu.
Tidak tergopoh-gopoh kemudian merespon dengan keluarnya suatu aturan dan sebagainya itu.
Tapi kan behavior Pak Alvin gitu mungkin berbeda jauh dengan behavior milenial yang apa pun dilaporkan, apa pun diunggah begitu.
Apakah menurut Pak Alvin harusnya pihak maskapai, maskapai apa pun selain dari Garuda Indonesia, harusnya juga sudah menjadi lampu merah begitu?
Jangan sampai harus ada zero mistake lah katakanlah.
Jangan sampai ada kesalahan yang bisa.
Mungkin diunggah dan juga keluar ke publik.
Itulah perlunya airlines apa pun, tidak hanya Garuda, menyediakan saluran pengaduan yang kekinian juga.
Jangan mengandalkan misalnya di Garuda itu kan ada di majalahnya formulir suggestion form itu ya.
Itu kan sudah, sistem itu kan sudah entah belasan tahun, entah puluhan tahun, sedangkan dunia ini terus maju.
Saya punya ekspektasi perusahaan seperti Garuda yang juga high tech juga.
Ini juga memberikan saluran pengaduan yang memungkinkan, misalnya tidak harus tertulis.
Bisa dengan foto, bisa dengan video, bisa juga dengan rekaman suara.
Berikan saluran pengaduan misalnya lewat WhatsApp, lewat Twitter, dan sebagainya.
Sehingga ini yang kekinian lah.
Sebab dunia maju, masa untuk pengelolaan pengaduannya tidak ada perubahan.
Jadi manajemen krisisnya juga harus diubah mengikuti zaman begitu ya.
Mengikuti arus zaman sekarang begitu.
Pak Alvin Lee, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.